Setelah buron selama 2 bulan, pelaku pelemparan bom Molotov inisial RD, 21 tahun yang mengakibatkan
Ayah dan kedua adiknya mengalami luka bakar, akhirnya dibekuk polisi. Pelaku RD ditangkap.
Di tempat persembunyiannya di sebuah rumah kos di Kota Kendari belum lama ini. Penangkapan pelaku.
Bermula dari informasi masyarakat yang melihat keberadaan pelaku di sebuah rumah kos di salah
Satu kampus di Kendari. Satuan Reskrim Polres Bau-Bau kemudian berkoordinasi dengan Satuan Reskrim.
Polresta Kendari untuk melakukan penyelidikan keberadaan pelaku. Polisi kemudian menangkap.
Pelaku tanpa perlawanan. AKP Ismunandar, Kasat Reskrim Polres Bau-Bau mengatakan, pelaku RD nekat
Melemparkan bom molotov ke arah ayahnya, Gofur Ode, dan kedua adiknya yang masih balita.
Pada akhir Februari 2024. Akibatnya, kedua adiknya mengalami luka bakar di kedua kaki, paha, muka, dan
Tangannya, sedangkan ayahnya mengalami luka bakar di kaki. Pelaku melemparkan bom molotov.
Ke ayahnya karena sakit hati, ayahnya menjual speaker di media sosial. Kami langsung bergegas.
Mengecek tempat yang dicurigai keberadaan pelaku, kemudian kami melakukan penangkapan.
Sempat lari berselang satu minggu, habis itu keluar kota.
Saat ditangkap itu pelaku ini berada di mana?
Berada di rumah kos di Kendari.